Dan untuk mengetahui informasi terkini, kami sudah terhubung lewat sambungan Skype dengan Ghifari Muhammad,
Warga negara Indonesia yang berada di New York, Amerika Serikat saat ini.
Selamat pagi waktu New York, Givari.
Oke, Givari, ini dengan angka sebanyak ini, 10.000 lebih 56 jiwa,
Apa tanggapan kemudian juga penanganan dari pemerintah saat ini?
Kalau untuk penanggapan dari pemerintah New York sendiri sangat luar biasa lah ya, Mbak ya.
Karena ada semacam update setiap hari soal perkembangan kasus.
Dan gubernur negara bagian New York ini sangat antusias untuk menyediakan alat-alat sebagai ventilator, masker, dan sebagainya.
Ada perubahan penanganan nggak atau antisipasi?
Gitu.
Secara luas gitu di New York sendiri?
Maksudnya bagaimana ya, Mbak?
Kayak penanganan, maksudnya kayak pemberlakuan jam lockdown yang lebih ketat.
Atau sanksi yang lebih tegas kepada warga yang keluar rumah seperti itu?
Kalau untuk lockdown sendiri, apa ya, itu lebih semacam ke PSBB ya, Mbak.
Karena di luar dugaan kami semua, lockdownnya ternyata tidak seketat yang kami kira.
Jadi masih bisa untuk jalan-jalan.
Untuk ke supermarket atau berolahraga sendiri masih bisa.
Tapi disarankan untuk di rumah saja.
So far nggak ada bedanya ya dengan hari-hari sebelumnya ya?
Iya, hanya kita sarankan untuk beraktivitas di dalam rumah saja.
Gifari, orang tua sudah dengar soal update data terkini?
Korban jiwa di New York.
Kalau orang tua sudah dengar ya, karena setiap hari update kalau soal angka.
Perkembangan virus corona.
Pastinya cemas ya, karena kalau untuk disuruh pulang sih itu tergantung dari pilihan saya.
Tapi saya lebih memilih untuk stay di sini karena kalau misalnya saya pulang, jam belajar saya tidak berubah.
Dan mengikuti jam pelajaran Amerika, dan kebetulan di Indonesia itu saya harus bangun tengah malam.
Oke, malah lebih sulit ya. Jadi untuk urusan studi ini menjadi prioritas utama Givari saat ini.
Tapi dengan adanya PSBB di lokasi Givari, online learning ini terkendala atau gimana?
Tantangannya apa aja?
Kalau untuk kendalanya yang pertama ya mungkin tidak bisa bertemu teman-teman ya, itu yang nomor satu.
Yang nomor dua kendala dari PSBB ini ialah mungkin apa ya, ada kemungkinan untuk diperpanjang lagi.
Terakhir, Givari kan mahasiswa tingkat akhir ya di State.
Berarti untuk jadwal wisuda atau graduation pada tahun ini gimana?
Jadwal wisuda sudah diumumkan bahwa tidak berganti ya, karena wisuda saya rencananya tanggal 14 Mei.
Jadi biasanya kita ada kayak semacam upacara wisuda ya, Mbak ya.
Jadi naik ke panggung, terus berfoto-foto, tapi karena berhubungan virus corona terpaksa dibatalkan dan pindah ke online.
Berarti masih menunggu bagaimana kepastian dan kita harapkan sih agar virus corona ini berhenti ya Givari, sehingga nanti studi kemudian juga graduationnya tidak terkendala apa pun.
Terima kasih Gifari Muhammad atas informasinya.
Kita tunggu lagi informasi terbaru.
Terima kasih Givari atas informasinya.
Sekali lagi selamat malam.